Kami himpun dari koresponden kami, dari jurnalis kami yang berada langsung di lokasi, bahwa saat ini sudah berhasil, bahwa pihak kepolisian sudah berhasil mengeluarkan semua sandera dari rumah yang ada di Jalan Bukit Hijau 9 nomor 17 Pondok Indah, Jakarta Selatan ini. Dan seluruh penyandera juga sudah berhasil diamankan oleh pihak kepolisian. Ada dua penyandera yang juga sudah diamankan dan berada dalam perjalanan menuju Polda Metro Jaya.
Kalau gambar yang Anda perhatikan ini merupakan gambar sekitar 1 jam yang lalu ketika proses pendobrakan dilakukan oleh pihak kepolisian.
Dan pihak kepolisian sendiri mengerahkan 10 polisi bersenjata lengkap untuk masuk ke rumah nomor 17 yang ada di Jalan Bukit Hijau nomor 9 tersebut.
Polisi tersebut dengan bersenjata lengkap langsung mendobrak dari depan dan juga sejumlah polisi.
Kami menerima informasi masuk dari atas rumah dan informasi terakhir bahwa pemilik rumah tersebut beridentitas pensiunan.
Namun kami belum mengetahui siapa namanya.
Kami masih terus akan mengupdate informasi terkini terkait hal tersebut.
Dan penyanderaan ini sendiri diketahui oleh masyarakat ataupun warga yang berada di sekitar rumah tersebut pada pukul
ketika saat itu pemilik rumah berteriak dan juga salah satu sanjungan

kami juga juga mengucapkan kejadian dari penyanderaan ini
Satu sandera yang merupakan asisten rumah tangga berhasil kabur dan kemudian melapor kepada polisi.
Dan berujung pada polisi bersenjata lengkap datang ke lokasi.
Sekaligus juga melumpuhkan kedua sandera ini sekitar 1 jam yang lalu.
Dan tadi kami sudah berbincang dengan koresponden kami Ruli Kurniawan mengenai kondisi terkini di mana kondisi
Saat ini sudah lebih cair, dalam artian warga saat ini sudah bisa mendekat dengan tempat kejadian perkara.
Sekalipun memang rumah tersebut masih ditutup.
Rumah dengan pagar setinggi 2 meter tersebut masih dijaga.
Namun dari dalam ini sepertinya untuk penyelidikan lebih lanjut dari pihak kepolisian.
Baik itu untuk mengamankan barang bukti.
Ataupun juga melakukan konsolidasi untuk memberikan pernyataan kepada pihak media?
Dan ini gambar yang kami himpun beberapa saat yang lalu.
Di mana Anda bisa menyaksikan bagaimana pasukan polisi bersenjata lengkap.
Ini sepertinya kalau dari pakaiannya merupakan dari Satuan Gegana.
Yang mencoba masuk ke dalam rumah tersebut.
Pasukan bersenjata lengkap ini tidak hanya mendobrak.
Tapi juga sebagian dari mereka berjaga-jaga di sekeliling rumah.
Dan posisi rumah sendiri ini berada di Tusuk Sate.
Ada tiga jalur yang bisa menuju rumah tersebut.
Rumah berlantai 2 di Jalan Bukit Hijau 9 nomor
Pondok Indah, Jakarta Selatan ini.
Memang merupakan dikenal sebagai kompleks perumahan elit seperti itu.
Sehingga kalau Anda perhatikan.
Jalanan seperti layaknya perumahan elit lainnya.
Tidak terlalu banyak warga.
Dan warga mungkin juga lebih memilih untuk memperhatikan.
Ataupun mengamati proses penyelamatan sandera tersebut dari rumah mereka.
Dan akses perumahan sendiri.
Kalau Anda perhatikan.
Bagaimana pihak kepolisian mencoba untuk mendobrak masuk hanya dari pintu depan. Hanya dari pintu depan.
Tidak ada pintu lain yang digunakan.
Walaupun memang tadi kami juga telah menerima informasi.
Bahwa tangga juga digunakan oleh pihak kepolisian untuk mencoba masuk dari lantai 2.
Polisi mencoba masuk dengan mendobrak pintu.
Dan akhirnya melumpuhkan dua penyandera.
Dan informasi terkini yang kami himpun.
Tidak ada kontak senjata terjadi di lokasi.
Dan ini foto terakhir yang kami dapatkan mengenai saat penangkapan.
Pelaku tersebut.
Ditangkap dan langsung dimasukkan ke mobil kepolisian.
Dan saat ini informasi terakhir yang kami terima.
Bahwa kedua pelaku tersebut sudah dalam perjalanan menuju Polda Metro Jaya.
Tadi awak media.
Sekitar 1 jam yang lalu memang tidak bisa mendekat ke lokasi.
Sehingga tidak bisa mendapatkan gambaran utuh seperti apa penyerbuan.
Ataupun pendobrakan yang dilakukan oleh pasukan polisi dalam hal ini berasal dari Polda Metro Jaya.
Informasi terakhir, bahkan satuan polisi khusus ini yang tadi juga.
Yang tadi menyelamatkan keempat sandera dan juga sudah melumpuhkan dua penyandera.
Masih berada di lokasi walaupun dengan penjagaan yang lebih cair dengan warga.
Gambar yang Anda perhatikan saat ini merupakan proses ketika polisi.
Satuan polisi dari Polda Metro Jaya ini mencoba untuk masuk.
Dan mencoba untuk melumpuhkan Sandra dengan mendobrak pintu.
Dan juga memecahkan sejumlah kaca serta menggunakan tangga agar bisa masuk dari lantai dua rumah.
Rumah yang ada di Jalan Bukit Hijau. Bukit Hijau.
Jalan nomor 17 ini sendiri memang berada di posisi pojok.
Di sebelah kanan rumah ada tanah kosong seperti keterangan terakhir yang kami himpun dari jurnalis.
Senior CNN Indonesia, Revolusi Reza, dan tidak ada jalan lain selain tiga jalan utama.
Yang juga sudah dijaga ketat oleh pihak kepolisian.
Dan kami kembali terhubung melalui sambungan telepon dengan jurnalis Transmedia Sofian Firdaus.
Sofian, bagaimana kondisi terakhir?
Tadi kami sempat juga memantau dari sejumlah jurnalis CNN Indonesia yang lain.
Ada Ruli Kurniawan yang menyatakan warga semakin ramai.
Datang dan semakin dekat dengan lokasi.
Saat ini seperti apa kondisi terakhir yang dapat Anda kabarkan?
Masihkah Anda melihat penjagaan ketat yang dilakukan oleh kepolisian di tempat kejadian perkara?
Sampai saat ini masih banyak warga yang berdatangan dan polisi masih melakukan penjagaan.
Dan kita masih menunggu keterangan dari Kapolda Metro Jaya untuk keterangan resminya.
Namun sampai saat ini Kapolda masih berada di dalam dan baru keluar dan akan.
Melakukan keterangan pers, namun masih melakukan doorstop para wartawan.
Dan belum diketahui Kapolda ingin berbicara seperti apa. Baik.
Sofian, tadi kami sempat memperhatikan dari gambar yang kami terima.
Ada Heri Heriawan berkoordinasi dengan Wadir Krimum Polda Metro Jaya.
Juga ada Kabid Penum Mabes Polri Martinus Sitompul. Kapolda.
Dan kabar terakhir kami menerima informasi dari Anda, Kapolda juga sudah berada di lokasi.
Bahwa ini sudah kami kuasai, kita mementingkan.
Keselamatan semua pihak, sehingga kita membutuhkan masyarakat.
Masyarakat juga bisa mengetahui keadaan ini.
Dengan baik dan ya, nanti ini substansi, nanti dijelaskan Pak Kapolda. Tapi pada

Sama sekali kontak dan.
Yang bersangkutan sudah memanipulasi.
Pertemuannya, tindakannya yang dilakukannya dimanipulasi sama yang bersangkutan. Jadi pelaku bawa berapa senjata?
Artinya Pak? Artinya?
Artinya si pelaku ini mengatakan ini kita nanti saudara ya.
Kalau ada polisi ke sini nanti ini kita saudara sudah kenal dan sebagainya.
Itu memanipulasi keadaan yang saya bilang.
Oh, enggak. Tidak.
Ya, itu yang dilakukan oleh si pelaku ya.
Sehingga pelaku memang berupaya.
Karena tahu bahwa beberapa kali kan sudah disampaikan agar menyerah, ya.
Bahwa keadaan ini kita kuasai, situasi kita kuasai.
Kita mementingkan keselamatan semua, termasuk keselamatan pelaku.
Kita harap supaya pelaku juga jangan bisa menjadi sasaran nanti kalau pada saat kami melakukan tahapan.
Untuk melakukan tindakan-tindakan kepolisian.
Karena kita kan melakukan satu, melakukan himbauan.
kemudian kita melakukan perbal
Kemudian nanti kita baru dengan alat, baru ketiga kita melakukan dengan senjata.
Senjata pun itu senjata diawalin dengan senjata yang peluru karet.
Baru dengan tindakan kita melakukan dengan peluru tajam untuk melumpuhkan.
Tetapi ini kan tidak sampai kepada penggunaan senjata, penggunaan kekerasan.
Kita hanya menggunakan peringatan peringatan secara verbal, kemudian kita lakukan penggerebekan.
Dengan peluru karet.
Kemudian ternyata pada saat di dalam ya sama sekali sudah situasinya sudah berbeda. Dari.
Jadi mereka itu mendengar apa yang ada di sini, terus apa yang disampaikan oleh teman-teman.
Melalui media para pelaku juga tahu.
Nanti substansinya nanti disampaikan.
Tadi satu yang diamankan, satu ya. Satu.
Nanti didalamin lagi senjatanya.
Saya kira nanti kan ada forum RT, forum RW itu yang bisa berkomunikasi.
Penting juga bagi kita.
Halo Sofyan, Sofyan Firdaus.
Ya, seperti itu omongan Wakapolda. Iya.
Kami sedikit mengkonfirmasi bahwa itu.
Kapolres Jakarta Selatan, sorry.
Merupakan pernyataan dari Kabag Penum Mabes Polri Martinus Sitompul yang menyatakan bahwa
Situasi sudah dikuasai dengan baik dan tidak ada kontak senjata. Pelaku berupaya melawan.
Dan akhirnya berhasil dilumpuhkan.
Kalau tadi kita perhatikan, Sofian, bahwa Kabag Penum mengatakan tidak sampai menggunakan.
Peluru karet, namun memang akhirnya polisi melakukan pendobrakan.
Anda pada saat itu berada pada posisi yang cukup jauh, Sofian ya.
Kabag Penum mengatakan bahwa ada peringatan verbal dan terpaksa mengeluarkan tembakan.
Untuk memperingati si pelaku.
Ada peringatan verbal.
Ya, Sofian, apakah akan ada lagi keterangan lanjutan, keterangan resmi dari pihak kepolisian?
Setelah tadi Martinus Sitompul menyatakan tiga poin yang kami catat di sini.
Apakah akan ada lagi nanti pernyataan resmi dari pihak kepolisian?
Tidak banyak yang diberikan keterangan dari Kabag Penum.
Tapi diserahkan kepada Kapolda Metro Jaya dan kita akan mendekat ini siapa lagi yang ngomong.
Kita pentingkan keselamatan dari korban.
Tidak hanya korban.
Tetapi si pelaku juga bisa selamat.
Memberikan pernyataan terkait penyanderaan di Pondok Indah.
Dari kerja petugas ya. Kombes Martinus.
Tugas tidak gampang menggunakan senjata api untuk menyelesaikan satu peristiwa-peristiwa seperti ini.
Jadi itu harus diapresiasi.
Kemudian yang ketiga, tentu dalam hal melakukan tindakan-tindakan ini.
Polisi pasti akan melakukan upaya-upaya menanggulanginya.
Polisi pasti akan melakukan upaya-upaya penindakan.
Ya, itu diduga itu pencurian dengan kekerasan ya.
Pak, dua orang ini profesinya apa sih? Targetnya apa?
Profesi dua orang ini, Pak? Ya.
Sementara kita sampaikan dugaannya adalah pencurian kekerasan.
Nanti akan disampaikan nanti.
Kemudian latar belakang siapa si pelaku ini.
Kemudian apa hubungannya dengan korban.
Tapi sampai saat ini bisa kami jelaskan.
Bahwa mereka tidak sama mengenal sama sekali.
Pada pagi hari Pak, apakah ditujukan kepada para korbannya?

Apakah ada yang terluka di korban ini, Pak?
saya kira itu
Itu situasinya yang sangat apa ya, sangat ya tegang.
Dan tentu kan itu menimbulkan satu keadaan psikologis bagi keluarga yang biasanya tidak ya.
Tapi kita berharap ya dengan melakukan pemulihan.
dan dengan kesehatan yang kesamputan
Beliau.

Rumah sakit. Oh, di rumah sakit mana, Pak? Rumah sakit mana, Pak?
rumah sakit ada di rumah sakit
Pak, untuk kondisi korban sendiri bagaimana nih sampai saat ini, Pak?
Ya, yang kalau Bapak bagus ya.
Kalau Bapak bagus.
Istrinya ya masih dibawa ke rumah sakit ya.
Apakah itu sop?
Tapi saya kira kan kalau situasi kita mengalami, tidak usah siapa pun dia ya.
Kita juga kalau mengalami hal yang seperti itu bisa muncul efek-efek psikologis di dalam tubuh kita. Kalau secara fisik, Sehingga
Kita secara.
Sehingga kita perlu untuk memulihkan dulu.
Membuat tenang, kemudian meyakinkan kepada yang bersangkutan bahwa ini sudah selesai dan ini kita akan tangani.
Nah, itu di RS Polri atau di Polda penanganan itu kondisi psikologisnya?
Tidak ada terluka ya, Pak? Ya? Oh, nggak ada.
Ketika lagi proses pendobrakan itu dan juga untuk pengamanan penyelamatan dari sandera, tidak ada baku tembak, Pak?
Enggak ada, enggak ada, enggak ada. Ya.
Karena tadi di situasinya dibuat oleh si pelaku menjadi situasi yang seakan-akan mereka itu saling kenal.
Nggak ada perlawanan berarti, Pak, dari pelaku?
Nggak ada perlawanan.
Nggak ada kontak fisik gitu, Pak ya?
Kotak fisik, kotak senjata, Pak?
Persis, ya, ya, ya, persis.
Untuk barang buktinya sendiri, Pak? Tersangka ke sini pakai.
Nah, itu nanti sedang di.
Tadi kan kondisi psikologisnya.
Ini senjata api ada.
Kan tadi kondisi psikologisnya.
Secara fisik ada kekerasan nggak, Pak?
Oh, nggak ada, nggak ada ya.
Tetapi penodongan sempat terjadi.
Anak-anak, Pak, jadi perhatian khusus juga, Pak.
Karena kan ada anaknya juga kan mereka, Pak.
Ada penanganan trauma nggak, Pak, buat anaknya, Pak?
Ada penanganan trauma nggak untuk anaknya?
Saya kira itu bagian dari pemulihan-pemulihan yang dilakukan.
Anaknya putra putri atau putra semua atau gimana, Pak?
Putra putri, Pak.
Putra atau putri? Satu.
Satu ya, Pak. Dua-duanya putra, Pak.
Dua-duanya putra.
Saya nggak tahu persis, nanti disampaikan.
total berapa pak
Total korban.
Totalnya berapa? Yang sempat ditodong istri.
Ada empat ya.
Yang satunya itu.
Suami istri, anak, satu lagi yang dikira apa ya.
pak ini dari kepolisian berapa pak
itu apa pak
sekarang lagi pak nggak boleh
terima kasih pak
Di sini.
Itu Sekarang lagi. Kira-kira jam berapa, Pak? Sekarang lagi. Sekarang lagi Pak Kapolda. Ya, Terima kasih, Pak. Terima kasih, Pak. Martin. Siap. Aduh, bentar, bentar, bentar. Ya.
Ya, tadi kita sudah mendengar bersama-sama pernyataan resmi dari Kabag Penum Polri, Kombes.
Martinus Sitompul yang menyatakan bahwa situasi saat ini sudah dikuasai dengan baik dengan.
Tidak ada kontak senjata.
Pelaku berupaya melawan, melawan di sini artinya ialah tidak merespon dengan baik.
Negosiasi yang coba dia ditawarkan oleh pihak kepolisian.
Namun akhirnya pihak kepolisian mampu melumpuhkan kedua pelaku dengan mendobrak masuk ke dalam.
Jikapun tadi ada sejumlah keterangan yang menyatakan kontak senjata terjadi di tempat
Kejadian perkara, namun hal ini sudah dibantah oleh Kombes Martinus Sitompul yang menyatakan.
Bahwa tidak ada kontak senjata pada proses pendobrakan pintu dan juga proses penyelamatan.
Senjata api memang dimiliki oleh dua penyandera.
Namun hanya sebatas penodongan, tidak sampai menembakkan senjata api.
Dan kondisi Sandra saat ini baik-baik saja.
Sandra sendiri merupakan terdiri dari sepasang suami istri, satu anak dan satu asisten rumah tangga.
Mengenai motif ataupun siapa dan seperti apa latar belakang pelaku, kedua pelaku, belum ada keterangan lebih lanjut.
Karena ini menurut Kombes Martinus Sitompul masih membutuhkan penyelidikan lanjutan.
Dan situasi saat ini memang sudah aman terkendali.
Kalau Anda saksikan ini gambar yang Anda lihat ini merupakan kondisi terakhir tadi sebelum pernyataan dari Kombes Martinus Sitompul.
Dan dengan adanya pernyataan Kabag Penum Martinus Sitompul tadi, sepertinya itu sudah cukup menjelaskan bahwa saat ini kondisi sudah benar-benar kondusif di Jalan Bukit Hijau 9 nomor 17 Pondok Indah, Jakarta Selatan ini.
Tetapi sebelum itu kami masih terhubung dengan jurnalis Transmedia Sofian Firdaus dari lokasi.
Sofian, tadi Anda sudah mendengar juga pastinya bagaimana pernyataan dari Kabag Penum Polri bahwa
Tadi Kapolda sudah menyatakan keterangan bahwa di dalam rumah terdapat tiga orang, ibu, anak, dan
Dan kronologis kejadian adalah si kedua orang pelaku ini membuntuti pembantu yang keluar rumah.
Dan ditodong senjata agar memberitahukan.
Baik, Sofian Firdaus, jurnalis Transmedia, terima kasih sudah mengabarkan kondisi terkini dari tempat kejadian perkara.
Dan dapat kami kabarkan kepada Anda bahwa saat ini proses penyelamatan sandera sudah berhasil dilakukan oleh pihak kepolisian.
Dan saat ini kondisi di sana sudah berangsur lebih kondusif.
Pihak kepolisian masih terlihat untuk melakukan penyelidikan di tempat kejadian perkara.
Namun saat ini tidak lagi ada penyanderaan.
Namun kami akan mengabarkan, akan terus mengupdate informasi terkini terkait penyanderaan yang ada di Pondok Indah, Jakarta Selatan ini.
Namun sebelumnya tadi kami sudah
Kami harus melengkapi sedikit pernyataan dari yang sudah diberikan oleh Kombes Martinus Sitompul bahwa situasi sudah terkendali dengan kondisi sandera keseluruhan selamat.
Dan juga dua penyandera berhasil dilumpuhkan tanpa ada kontak senjata.
Namun memang polisi merangsek masuk dengan melakukan pendobrakan pintu dan juga penyerbuan ini dikarenakan negosiasi awal yang ditawarkan oleh pihak kepolisian tidak ditanggapi secara positif.
Namun saat ini kondisi di sana sudah berangsur-angsur lebih kondusif.
Dan nanti kami juga masih terus akan mengabarkan kondisi terbaru mengenai penyanderaan di Pondok Indah hanya di CNN Indonesia.
Program selanjutnya akan kembali untuk Anda, tetaplah bersama CNN Indonesia Breaking News.